Warga Desa Kahhu, Kecamatan Baitussalam, Kabupaten Aceh Besar.
Kembali membongkar makam massal korban tsunami Aceh pada tahun 2004 silam.
Pembongkaran makam yang berada di halaman sebuah klinik ini.
Dilakukan sepanjang hari Selasa dengan menggunakan alat berat.
Diperkirakan terdapat puluhan jenazah yang dikuburkan di lokasi ini.
Sebuah kuburan masal korban tsunami kembali dibongkar.
Di Desa Kaju, Kecamatan Baitussalam, Kabupaten Aceh Besar pada Selasa.
Kuburan massal ini dibuat secara darurat beberapa hari.
Setelah tsunami melanda Aceh pada Desember 2004 silam.
Untuk mengangkat kantung-kantung plastik berisi kerangka korban tsunami ini.
Warga harus menggali sedalam 2 hingga 3 meter.
Dengan menggunakan alat berat dan dengan cara manual.
Hingga Selasa sore, sebanyak 13 kantung jenazah berhasil ditemukan.
Kerangka-kerangka korban ini rencananya akan dipindahkan.
Ke lokasi pemakaman umum di desa tersebut.
Sejumlah warga desa ini yang selamat dari bencana tsunami mengatakan.
You.
Lokasi ini dulu memang sengaja dikuburkan para korban dalam kuburan massal.
Yang digali secara darurat.
Namun tidak diketahui jumlah pasti korban yang dimakamkan.
Kita lihat di lokasi ada beberapa galian.
Ada 7 atau 8 galian.
Di galian yang terakhir yang memang kita dapatkan.
Ada kecurigaan plastik berwarna hitam.
Jadi kemudian saya panggil pihak gampong, aparat.
Dilihat ya ini emang jenazah tsunami.
Kemudian kita tanda tempat itu kita beri tanda.
Kemudian barulah ini saya bangun.
Pemindahan makam masal korban tsunami ini bukanlah yang pertama kali dilakukan warga di desa ini.
Sebelumnya, warga juga melakukan penggalian di beberapa lokasi yang berdekatan.
Ibnu Hajar, Banda Aceh.